Majelis Ulama Indonesia sedang menyiapkan fatwa haram kepada pimpinan Padepokan Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
MUI Pusat menerima informasi dari MUI Probolinggo bahwa banyak bacaan solawat di Padepokan Taat Pribadi yang menyimpang dari ajaran agama Islam.
Di depan pengikutnya, Taat juga mengklaim dirinya bersatu dengan Tuhan dan mampu menggandakan uang.
Tindakan ini tidak dibenarkan dalam ajaran agama Islam dan menurut MUI harus dihentikan.
Pada Selasa 4 Oktober 2016 ke handphone saudara kami Zaitun, Wakil Sekjen MUI, masuk WhatsApp dari Ibu Marwah pada tanggal 4 Oktober saat kami Rapimhar MUI itu.
Maka di dalam WhatsApp itu disebutkan bahwa beliau sudah mengundurkan diri per 3 Oktober 2016 dari kepengurusan Komisi Ketua Komisi Keluarga.
Anak dan Ketua Komisi Perempuan, Remaja dan Keluarga.